Kejaksaan Agung menetapkan suami selebritas Sandra Dewi, Harvey Moeis, sebagai tersangka.
Kasus dugaan korupsi tata niaga Timah wilayah izin usaha PT Timah Tbk 2015 hingga 2020.
Harvey Moeis menjadi tersangka ke-16 tindak korupsi yang merugikan negara sebesar Rp271 triliun.
Kejaksaan Agung menetapkan suami Sandra Dewi, Harvey Moeis, sebagai tersangka dalam kasus dugaan korupsi tata niaga komoditas timah wilayah izin usaha pertambangan PT Timah Tbk tahun 2015 hingga tahun 2020.
Harvey Moeis hanya bungkam saat keluar dari ruang pemeriksaan dengan mengenakan rompi tahanan.
Suami selebritas Sandra Dewi ini diduga mengakomodir penambangan timah ilegal dengan berkedok sewa menyewa peralatan pemrosesan timah.
Harvey ditahan Kejaksaan Agung selama 20 hari ke depan di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Total, ada 16 orang tersangka yang telah ditetapkan Kejaksaan Agung dalam kasus dugaan korupsi PT Timah Tbk.
Kasus posisi dalam perkara ini bahwa sekira tahun 2018 sampai dengan 2019.
Saudara tersangka HM ini.
Menghubungi Direktur Utama PT Timah, yaitu Saudara MRPT atau Saudara RS alias Saudara RS.
Dalam rangka untuk mengakomodir kegiatan pertambangan liar di wilayah IUP PT Timah.
Setelah dilakukan beberapa kali pertemuan.
Akhirnya disepakati bahwa kegiatan akomodir pertambangan liar tersebut.
Akhirnya di cover dengan kegiatan sewa menyewa peralatan processing peleburan timah.
Sebelumnya, Kejaksaan Agung juga menetapkan Crazy Rich Pantai Indah Kapuk Helena Lim.
Sebagai tersangka kasus dugaan korupsi tata niaga komoditas timah.
Wilayah izin usaha pertambangan PT Timah Tbk tahun 2015 hingga 2020.
Usai diperiksa secara intensif, Kejaksaan Agung langsung menyematkan rompi pink sekaligus menahan Helena Lim.
Menurut Kejaksaan Agung, Helena selaku manajer PT Quantum Skyline Exchange.
Diduga telah memberikan bantuan mengelola hasil tindak pidana kerjasama penyewaan peralatan proses peleburan timah.
Helena kini dijerat dengan Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Sementara diduga kerugian negara dalam kasus ini mencapai